Tapi sebenarnya gue bingung, Ki.
Pak Bos kok sampai segitunya gitu loh.
Sebenarnya ada apa ya, Ki? Gue juga bingung loh, Ki.
Mungkin gara-gara semenjak yang ibu kemarin.
Hampir kecelakaan itu loh.
om baik apa kabar
Om baik baik.
Papa senang sekali bisa meluk kamu, Nak.
Terima kasih ya Allah.
Mama tuh kangen banget sama kamu.
Opa tidak pernah tahu soal kamu.
Tapi Opa senang.
Kamu tumbuh sehat dan ceria di tempat.
sama tuju gitu

mau main apa
baik tau gak sih
Punya burung merpati.
Burungnya pintar banget.
Aku tunjukin nggak?
Yaudah, kita lihat sekarang.
Iya, kami di sini.
Saya cuma mau bilang terima kasih banyak.
Sudah ngasih waktu buat saya dan Rena.
Kami di sini hanya mengawasi.
Sekali lagi terima kasih.
Kita lihat sekarang.
Lain kali. Kalau.
Mbak Mirna, Kiki mau cerita deh.
Masa tadi pas Kiki belanja sayur ya, Kiki ditemenin sama bodyguard disuruh sama Mas Al.
Kiki tuh berasa orang penting gitu, Mbak.
Berasa kayak gitu ya.
Ke mana-mana dibuntuti gitu, Mbak Mir.
Tapi sebenarnya gue bingung, Ki.
Pak Bos kok sampai segitunya gitu loh.
Sebenarnya ada apa ya, Ki? Gue juga bingung loh, Ki.
Mungkin gara-gara semenjak yang ibu kemarin.
Hampir kecelakaan itu loh.
Apa ntar gue tanya aja kali ya sama Andin.
Gue bisa bantu.
Duh, ini pertama kali ngedate sama Mas Randy.
Pakai baju yang mana ya?
Gue harus keren nih pokoknya.
Kayak mau ke kondangan.
Biasa banget gak sih?
Bosen deh pakai ini terus.
Pakai yang mana ya?
Rambut gue digimanain?
Ya, aku semalam susah tidur, sayang.
Cuman sekarang aku jadi penasaran.
Kira-kira siapa ya orang yang berusaha untuk mencelakai Tante Rosa?
Kamu pakai baju seperti ini mau ke mana?
Ke kantor.
Mau ke kantor pakai baju seperti ini.
Kamu tahu nggak?
Kamu kerja ke kantor pakai baju yang jauh lebih sopan.
Kamu tahu aturan.
Kamu ganti sekarang.
Bisa dengerin.
Dari tadi tuh nyoba-nyobain yang lain.
Gak ada yang pas.
Ini udah paling pas.
Kenapa sih, Kak?
Kamu ganti baju yang jauh lebih sopan.
Makeup kamu juga benerin.
Kamu tuh mau ke kantor.
Eh, kakak tuh gak ngelarang kamu pakai baju seperti ini.
Kamu pergi dengan kakak.
Kamu pergi dengan kakak Micin.
Proporsi kamu di mana?
Kakak tuh kenapa sih?
Aku tuh udah gede.
Capek tau gak sih diribetin kayak gini.
Gak, kamu jangan marah-marah gitu dong sama Catherine.
Aku tahu niat kamu baik.
Tapi kamu kan bisa bilang ini dengan cara lembut.
Aku harus gimana sekarang?
Sekarang kalau baju dia seperti itu.
Orang-orang di kantor bisa genit sama dia.
Aku gak mungkin biarin gitu aja.
Wajar aku tegur.
Tapi tetap lo pikiran gue tuh kayak.
Siapa ya orang yang berusaha untuk mencelakai Tante Rosa?
Diem banget sih.
Ngatur-ngatur gue terus.
Sekarang gue disuruh ganti baju lagi.
Dia gak tau apa dari tadi gue udah bingung mau pakai baju apaan.
Mana pertama kali lagi ngedate sama Randy.
Aku boleh masuk nggak?
Iya, masuk aja.
Kamu mau ngedate ya?
Udah, jujur aja sama aku.
Aku dulu juga pernah kok kayak kamu.
Waktu diajak Angga ngedate.
Aku heboh cari baju, ganti baju ini, baju itu, terus makeup, pakai lipstick merah kayak kamu.
Tapi malah itu semua bikin aku jadi nggak pede.
itu bukan diri aku
Itu bukan diri.
itu bukan diri aku
Saran aku nih.
Kamu mendingan jadi diri kamu sendiri aja deh.
Kamu bagus kok kalau nggak pakai makeup, nggak pakai lipstick menor kayak gitu, pakai baju kayak biasa kamu pakai.
Kayak gitu aja kamu udah jauh lebih cantik daripada ini.
Gitu ya, Kak.
mustahil baik mau datang ke sini main sama aku
Aku? Boleh sayang.
Rina, Mas Chandra, apa kabar?
Saya turut prihatin atas apa yang telah menimpa kamu.
Dan saya juga mau mengucapkan terima kasih.
For what you did to Rena.
Kamu telah menolong Rena.
Terima kasih juga atas perhatiannya.